Lagian juga pahala berbagi itu kan dia akan terus mengalir walaupun kita udah gak ada.
Makanya Yan, pinter yang dipelihara, jangan yang lain.
Saya duluan ya.
Makasih, Pak. Makasih, Pak.
Bisa, biarin dah. Temenin deh, gue temenin lo ya. Oh.

Aduh, ini gimana caranya?
Biar Reva sama Boy gak ketemu pas jam istirahat.
Bebep, kamu harus pikirin gimana pun caranya.
Ingat ya Bebep, kamu kan pinter, Bebep.
Wah, ya udah Beb, kalau gitu kamu percayain aja sama aku ya.
Ya udah kalau gitu kamu ke kelas Ki, kamu belajar lagi, aku juga.
Biar kamu sama aku makin pinter, kamu juga makin pinter ya, Beb ya.
Yaudah, aku ke kelas dulu.
Gua gak boleh ngecewain Bebek Melmel nih.
Tadi kan gue udah dipuji pinter tuh sama Bebek Melmel.
Berarti gue kudu pinter.
Gue bikin sibuk si boy aja nanti di kelas.
Biar dia nggak keluar jam istirahat.
Gak tahu nih.
Untung belum kehabisan.
Oh, udah enak, udah gratis.
Aduh, maaf.
maaf ya menunggu ini jadi agak lama
abang tadi tadi salah buka ya

terancam banget ke badan

Kan sudah tua.
Selagi ada kesempatan, ya saya lakukan lah.
Saya tidak tahu umur saya berapa lama lagi.
Sedangkan dulu teh agak-agak buraung kumaha ya.
Aduh, saya bertobat lah.
Dulu teh si Abah teh.
Dedengkot geng motor di Bandung.
Si Abah kadang takut sama orang.
Ya, takut ya teh.
Hanya sama ambunya si Neng saja.
Kalau amunya si Neng sudah melotot ya.
Kumis teh langsung lurus.
Aduh, sebenarnya mas saya masih betah di sini.
Tapi saya harus ke butik. Oh.
Saya permisi dulu ya.
Ibu tidak usah repot-repot.
Ibu kan tamu.
Kamu adalah raja.
Sedangkan ibu perempuan.
Jadi ibu adalah ratu.
Tapi ini kan tugasnya perempuan, Akang Abah.
Iya, tidak apa-apa, ini rumah saya.
Jadi persilahkan saya yang membersihkannya ya.
Tunggu sebentar aja ya.
Tapi saya jadi nggak enak ngerepotin.
Ah, kasih wae kucing.
Kalau tidak enak.
Mas, Mas, ini.
Ibu, biasanya ya si Abah teh tara nyuci piring.
Sekarang mau nyuci piring.
Bu, soleh bisa.
Sekarang waktunya istirahat.
Lu ajarin gue dulu dong.
Lu masih belum ngerti nih.
Soalnya gue harus ketemu sama Reva dulu.
Udah janjian sama dia.
Dan kayaknya Reva mau ngomongin sesuatu yang penting.
Mumpung gue lagi mood belajar nih.
Kan gak selamanya.
Gue jadi orang bodoh.
Kan jarang-jarang dia mau belajar.
Si Haikal tau.
Udah deh, lo ajarin gue dulu.
Pak, pak, pak, pak.
Masa dia gak mau ngajarin saya?
Saya, Pak.
Kok gitu, Boy?
Lagian juga pahala berbagi itu kan.
Dia akan terus mengalir walaupun kita udah gak ada.
Tuh tatu tatu.
Pinter yang dipelihara.
Jangan yang lain.
saya duluan ya
terima kasih pak
terima kasih pak
Makasih, Pak.
Bisa, biarin dah. Temenin deh, gue temenin lo ya. Ah, bilang aja lu gak ngerti.
Tapi belum paham banget.
Ih, sama aja oncom.
Udah, nih, sini sini.
Jangan lelet otak lu ya.
Ngajarin orang tuh yang sabar.
Siap-siap aja lu.
Boy dibikin jengkel sama orang bebel kayak dia nih.
Nih mendingan lo tulis dulu nih semuanya nih ya.
Ya, gue juga ya, Sin.
Tapi gak enak dong.
Semuanya dong yang traktir.
Yaudah, nanti gue nyusul, apalagi kan Cindy yang traktir nih.
Tapi kalian duluan aja ya.
Ya, gue mau ketemu sama Boy, gue mau nanya sama dia tentang foto yang dia sama Clara itu.
Udah gak usah gitu doang mah gak penting ya kan?
Gak bisa, bagi gue ini tetap penting.
Karena ini tentang kejujuran dan keterbukaan antara gue dan Boy.
Emang gitu ya kalau jujur dan terbuka?
Semoga bunyi bel masuk. Cepetan bunyi lagi dong.
Lu ngerti gak sih, Yan, gue jelasin?
Ngerti dikit lagi gue tulis.
Gak masa mana sih lu?
Yaudah, kalau gitu gue harus ketemu sama Reva nih ya.
Eh, ntar dulu dong, nanggung nih.
Gue udah paham.
Ya udah, mendingan lu jawab aja semua pertanyaan ini yang gue kasih.
Nanti gue periksa. Udah kan beres kan?
Boy, belum ngerti nih, Boy. Ah, gimana dong?
Tahu.
Duh, duh, duh.
Re, lo tuh mendingan sekarang menenangkan diri lo, kalem, kalem, tenang gitu.
Nih ya, daripada nanti lo kebawa emosi, terus lo kebawa cemburu gara-gara liat foto Boy sama cewek itu.
Iya, Re, jadi gini, mendingan sekarang lo percaya aja deh sama si Boy.
Kalau si Boy itu gak mungkin jatuh cinta lagi sama cewek lagi.
Si Boy itu sampai tahu kalau mama tiri lo ternyata Adriana.
Kalian kenapa sih sebenarnya?
Lagian gak salah dong kalau gue cuma kasih tahu Boy.
Ya emang Boy juga harus tahu kalau Adriana tuh mama tiri gue.
Yang penting kan Adriananya gak tau.
Gimana, Rev? Katanya kamu mau ngomong sesuatu.
Kita jangan di sini ya, Boy. Kita mendingan cari tempat lain aja. Oke?
Aduh, Kal. Gimana nih?
Gue juga penasaran lagi pengen tahu Reva ngomong apaan.
Kayaknya emang sekarang udah saatnya deh.
Boy itu tahu kalau misalkan Adriana itu mama tirinya Reva.
Soalnya bakal terjadi dua hal yang gak baik buat hubungan Reboy.
Pertama, Boy bakal jauhin Reva.
Dan kedua, Boy bakal tetap sama Reva.
Tapi boy gak mungkin lah nutupin rahasianya.
Kalau Adriana itu mantan pacar si Boy.
Soalnya lo tau sendiri lah, Boy itu kan orangnya jujur.
Pikirin deh, kalau sampai Reva tahu kalau Adriana itu mantan pacarnya Boy.